Aku cinta sama Bagus.
Apa kamu mau berterus terang kalau umur kamu sudah lebih dari setengah abad?
Bagus pemuda yang lembut dan baik.
Sikapnya, bahkan wajahnya sangat mirip dengan Kang Layung.
Membuat aku tidak sanggup menolaknya.
Benarkah aku mencintai Bagus?
Atau aku hanya membayangkan dia sebagai Kang Layung?
Abah tidak keberatan kamu tinggal beberapa lama di sini.
Tapi apakah keluarga kamu tidak mencarimu?
Bah, saya ini tinggal sendiri di dunia ini, Bah.
Ya sudah kalau begitu.
Kamu boleh tinggal di sini.
Tapi kamu harus bantu Abah untuk membetulkan perahu.
Perahu Abah sudah bocor.
Boleh ngajak Sumi nggak, Bah?
Kamu ini mau kerja apa pacaran?
Itu juga kalau boleh.
Ya sudah, bawa saja dia.
Memangnya kenapa, Bah?
Karena dia sudah lama hidup sendiri.
Sepertinya dia tinggal sama ibunya.
Emang itu ibunya, Bah?
Mira, jangan marah ya.
aku minta maaf banget

Aku gak ada maksud untuk menyinggung kamu kok.
Cuma kamu satu-satunya orang yang aku miliki.
Ayah dan ibu aku udah gak ada.
Kang Layung sudah mati mengenaskan.
Dan Sangkuriang.
Dia pergi entah ke mana sekarang.
Aku jadi nggak tahu apakah dia masih hidup apa sudah mati.
Maka dari itu, aku mohon.
Jangan marah ya. Maafin aku.
Waktu itu, ibu-ibu PKK datang dan menyerahkan uang padaku.
Mereka minta aku harus cepat menyelesaikan orderan.
Lalu aku buru-buru menyelesaikannya.
Setelah itu aku baru ingat. Dan aku memanggil-manggil Sangkuriang.
Malamnya aku langsung mencarinya.
Kalau siangnya kamu mencari, mungkin ketahuan ke mana perginya.
Aku nggak tahu, Mir.
Pagi itu, aku lagi masak nasi.
Terus aku memukul kepala Sangkuriang sampai berdarah.
Waktu aku pulang dari pasar, dia masih baik-baik aja.
Ke mana aku harus mencari Sangkuriang?
Bumi ini begitu luas, Mi.
Sumi! Ya bagus, ada apa?
Aku mau ngajak kamu ke pantai. Cepetan, ayo.
Kok jadi seperti anak muda yang baru kenal cinta ya?
Aku mau ke situ dulu ya.
Gusti Allah memberkahimu dengan tubuhmu yang tetap muda dan cantik.
Sebenarnya Bagus lebih pantas jadi anakku.
Tapi ya sudahlah.
Kalau sudah jodoh, mau apa?
Lagi.
Sumbi, Abah pulang dulu ya.
Jadi, kapan kamu kenalkan aku sama orang tua kamu?
Nggak lama lagi, Sum.
Tapi kapan aku bisa ketemu orang tua kamu?
Aku yatim piatu.
Ayahku sudah lama nggak ada.
Sudah berapa lama kamu gak ketemu sama orang tua kamu?
Ayah angkatku sudah meninggal.
Dia lelaki yang baik dan sayang sama aku. Walaupun dia itu seorang perampok.
Ayahmu seorang perampok.
Aku ini dididik sama orang yang baik.
Aku disuruh berhenti merampok dan aku menikah.
jadi ayahmu sudah lama lagi
aku sudah lama lagi
aku sudah lama lagi
Jadi, kamu tahu di mana orang tua kamu sekarang?
Aku sedang mencari orang tuaku. Dan aku ingin menikah sama kamu.
Sum, Sum.
Gus, apakah kamu itu sudah mantap untuk menikahi Sugi?
Secepatnya saya ingin melamar Sumbi, Bah.
Ya, itu lebih bagus.
Tapi kamu harus mencari pekerjaan tetap untuk menghidupi istri dan anakmu nanti.
Ada rencana sih.
Mau dagang, Bah.
Ada sedikit modal dari ayahku.
Tunggu apa lagi?
Lamarlah dia secepatnya, soalnya sudah banyak yang antri.
Waduh, gawat kalau begitu.
Ya, mau ngelamar Sumbi, Bah.
Masa malam-malam begini mau melamar?
Udah nggak sabar, Bang.
Harusnya ayah dan ibuku yang melamarkan Dayang Sumbi.
Tapi di mana mereka?
Kenapa orang-orang Lembah Padalarang tidak ada yang mengenal aku?
Dan tidak ada yang mengenal orang tuaku.
Aku tidak mengerti.
Sebenarnya.
bisa jadi siapa
Aku.
Sudahlah.
Yang penting lamaranku diterima sama Dayang Sumbi.
Aku akan segera menikahinya dan memboyongnya ke Jakarta.
Dia pasti akan menjadi istri yang baik dan melahirkan anak-anak yang cantik.
Apa kamu yakin dengan pilihanmu, Sumbi?
Dia kan lebih pantas jadi anakmu.
Lebih baik kamu memilih Pak Lurah.
Bagus itu orangnya romantis.
Dia juga cinta sama aku.
Aku nggak mau nerima lamaran Pak Lurah.
Dan aku juga gak mau jadi istri yang kedua.
Tapi dia kan sudah menceraikan istrinya.
Iya, aku udah tahu.
Apa kamu mau berterus terang?
Kalau umur kamu sudah lebih dari setengah abad.
Aku datang untuk mengharapkan cintaku.
Maukah kamu menerima lamaranku?
Akan menjaga kesetiaan hatiku dan jiwamu.
Aku mau menikah denganmu.
Dan aku juga menerima lamaranmu.
Kita akan hidup bersama.
Dan aku juga mau menikah dengan kamu.
Jadi kapan kalian akan menikah?
Tapi saya harus mempersiapkan sesuatu.
Terus kapan orang tuamu akan datang?
Nggak tahu, Teh.
Tapi saya sudah bilang pada Sumbi.
Kalau saya dibesarkan sama Pak Harun.
Berasal dari desa Padalarang.
Jadi di desa sebelah.
Memangnya udah berapa lama kamu gak ketemu?
Aku sendiri nggak tahu, Sum.
Mereka sendiri tidak tahu orang tuanya di mana.
Nama orang tuamu siapa, Gus?
Aku sendiri nggak tahu, Teh.
Tapi aku berjanji akan mencari orang tuaku.
Enak ya nasinya.
Lauknya apa? Ini.
Kita habisin.
Iya dong.